PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 2 Bandung melakukan inspeksi ke beberapa titik rawan longsor dan banjir.
Dalam inspeksi tersebut didapati penurunan tanah di jalur kereta api yang dikhawatirkan mengganggu keselamatan operasi kereta api.
Tingginya curah hujan akhir-akhir ini menyebabkan penurunan tanah dan longsor di beberapa tempat.
Untuk melihat kondisi rel kereta api, Direksi PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 2 Bandung melakukan inspeksi ke lapangan.
Hari ini saya sedang mengikuti inspeksi yang dilakukan oleh Direksi PT Kereta Api Indonesia Daop 2 Bandung.
Dengan menggunakan kereta khusus yang bernama Rail One ke kilometer 110, 107, dan juga kilometer 90.
Setiap daerah operasi memiliki kereta rel.
Diesel kelas 1. Khusus daerah operasi 2 Bandung disebut Rail One.
Kereta ini digunakan untuk melakukan inspeksi oleh direksi PT KAI atau pejabat yang melakukan kunjungan.
Jalur keberangkatan kereta ini tidak terlihat pada jalur kereta reguler.
Jam keberangkatan Rail One tidak diatur.
Kereta ini bisa berangkat kapan pun ketika dibutuhkan untuk inspeksi.
Perhentian Relwan yang pertama adalah di kilometer 110.
Di tempat ini ada penurunan.
Penurunan tanah yang dikhawatirkan dapat mengganggu jalannya kereta api.
Ada penurunan dari tanggal 3 Maret, terus langsung kita atasin 3 Maret sampai 8 Maret.
Jadi penurunannya hanya 50 mili.
Kita atasin, terus kita rail bendel untuk keselamatan operasi KA.
Saat ini saya sedang berada di kilometer 100.
Di antara stasiun Ciganea dan juga stasiun Sukatani.
Untuk rel kereta yang terlihat saat ini, itu sempat amblas.
Dan saat ini masih amblas 5 cm.
Dan untuk kereta api yang melewati daerah sini hanya boleh berada di kecepatan 20 km per jamnya.
Yang biasanya itu 55 km per jam.
Di daerah operasi 2 Bandung ada 47 lokasi rawan longsor.
Dan banjir yang dijaga oleh 172 penjaga.
Hingga saat ini jadwal perjalanan kereta api tidak ada yang terganggu.
Mita Janiawati, Bandung.